Beralih ke sepak bola nasional, lama ditunggu.
Semen Padang FC akhirnya merilis daftar pemain yang akan dipakai untuk menghadapi musim 2017.
Dan 7 di antaranya adalah pendatang baru.
Manajemen tim juga masih menyeleksi dua pemain asing, yakni asal Korea Selatan dan Lebanon.
Launching para pemain dilakukan di Gor Haji Agus Salim Padang yang merupakan kandang tim Semen Padang Jumat sore.
Pemain yang diperkenalkan di depan para pendukung tim berjuluk Kabau Sirah ini berjumlah 22 orang.
Ada 15 pemain lama yang dipertahankan manajemen.
Antara lain penjaga gawang Jandia Eka Putra, Henry Mofu, Hengki Ardiles, Marcel Silva Sacramento, dan Nova Sasongko.
Sementara 7 pemain merupakan wajah baru. Mereka antara lain Tambun Naibaho dan penjaga gawang M. Ridwan yang didatangkan dari Persib Bandung.
Dengan materi pemain seperti ini, Semen Padang mengaku siap mengarungi berbagai kompetisi yang sudah di depan mata.
Di antaranya Piala Presiden yang akan bergulir mulai pekan depan.
Manajemen juga memastikan skuad Semen Padang FC mendekati final.
Hanya ada dua pemain lagi yang akan menjalani seleksi.
Manajemen juga memberi target pelatih untuk membawa tim lolos delapan besar di Piala Presiden.
Final, hampir final. Tinggal beberapa pemain aja lagi, nanti akan dilihat di Piala Presiden ini tentunya untuk memfinalkan tim kita.
Tapi kurang lebih udah hampir seperti ini. Tinggal pemain asing itu.
Dua Asia itu akan diseleksi nanti. Diseleksi di pertandingan ini. Piala Presiden. Piala Presiden nanti salah satu yang.
Di Piala Presiden 2017, Semen Padang FC tergabung dengan Grup E yang berisikan Perseru Serui, PSCS Cilacap, dan Madura United.
Pertandingan perdana pasukan Nil Maizar menghadapi tuan rumah Madura United akan berlangsung 8 Februari mendatang.
John Nedi Kambang, Padang.